Agus Sujatno yang menjadi pelaku bom bunuh diri Astana Anyar pada 7 Desember 2022 lalu.
Tercatat tidak hanya sekali melakukan aksi terorisme.
Sebelumnya pada 27 Februari 2017, Agus Sujatno terlibat kasus bom panci Cicendo.
Yang menyebabkan dirinya ditahan di Lapas Nusa Kambangan selama 4 tahun.
Meski bebas pada 2021 lalu, Agus masih berstatus merah.
Yang artinya belum melakukan proses deradikalisasi secara tuntas.
Hal tersebut dikarenakan Agus yang sulit untuk berkomunikasi.
Sehingga petugas harus mencari cara lain untuk bisa membujuk Agus.
Dalam tanda kutip masuk kelompok yang masih merah.
Sehingga tentunya untuk proses deradikalisasinya.
Juga tentunya membutuhkan teknik dan taktik yang berbeda.
Sebanyak satu polisi tewas dan 10 lainnya mengalami luka-luka.
Dalam kasus bom bunuh diri Astana Anyar.
Agus Sujatno yang dinyatakan sebagai pelaku bom bunuh diri Astana Anyar pun dinyatakan ikut tewas.
Pria 34 tahun tersebut terafiliasi dalam jaringan Ansarut Daulah.
Yang dalam aksinya menuliskan sebuah pesan penolakan terhadap RKUHP.
Yang baru saja disahkan.
Ahli Hukum Pidana Universitas Brawijaya Milda Istiqomah menegaskan,
Bahwa program deradikalisasi yang dijalani oleh napi kasus terorisme.
Mestinya tidak hanya diberikan dalam masa tahanan.
Program tersebut harus tetap berjalan walaupun masa pemidanaan telah usai.
Menurut Milda, asistensi dan pendampingan telah membawa keberhasilan.
Dan harus terus dilakukan kepada napiter.
Setelah masa pemidanaan.
Hal tersebut dibuktikan dengan jumlah napiter berstatus merah.
Dalam penelitiannya yang berkisar hanya 10 sampai 20%.
Dan sisanya dianggap berhasil menjalani program deradikalisasi.
Persoalan berikutnya adalah program deradikalisasi itu tidak selesai.
Ketika napiter itu keluar dari lapas.
Karena setelah menyelesaikan masa pemidanaannya,
Program deradikalisasi itu harus tetap dilaksanakan.
Berdasarkan institusi yang punya kewenangan untuk itu.
Program deradikalisasi yang dianggap Milda selalu dibebankan kepada BNPT.
Densus 88 dan lapas seharusnya menjadi tanggung jawab bersama.
Termasuk pemerintah dan lembaga yang berwenang.
Naufal Zahwan, Andra Anhar, Jakarta.